Presiden Joko Widodo menggelar sidang Kabinet Paripurna bersama jajaran menteri dan kepala lembaga.
Dalam arahannya, Presiden mengingatkan para pembantunya agar tidak membuat kegaduhan di masyarakat menjelang tahun politik 2018 nanti.
Yang keempat yang berkaitan dengan politik.
Oleh sebab itu, jangan bertindak dan bertutur kata yang membuat masyarakat khawatir dan bingung.
Permasalahan antar lembaga, antar kementerian, selesaikan secara kondusif.
Bahas di tingkat Menko.
Tingkat Menko belum selesai, tingkat ke Pak Wapres.
Masih belum selesai bisa ke saya.
Perlu saya ingatkan bahwa tahun 2018 sudah masuk ke tahun politik.
Ada pilkada, ada tahapan pileg, ada tahapan pilpres sudah masuk.
Sebab itu sekali lagi jangan melakukan hal-hal yang menimbulkan kegaduhan, menimbulkan kontroversi.
Kerja saja, udah.